Mencoba untuk memanfaatkan momentum ini, siapa tahu beliau bisa mendengar permohonan dan keluh kesah kami selaku keluarga.
Izin pimpinan melaporkan, tim akan bergerak menuju LKP.
Saya coba izin melalui resepsionis hotel dan semoga itu disampaikan kepada beliau oleh ajudannya dan semoga beliau baca surat dari kami.
Jadi kami selaku perwakilan keluarga dari Dr. Wisnu yang hari ini sudah merupakan hari ke-15 Dr. Wisnu hilang.
Dan kami sudah melakukan surat menyurat kepada pihak gubernur juga, tapi sampai hari ini kami belum mendapatkan jawaban atau tanggapan baik dari beliau.
Sehingga kebetulan kami mendapat informasi bahwa Pak Presiden Jokowi ada di sini.
Dengan agenda kunjungan kerja ke Lombok, sehingga kami mencoba untuk memanfaatkan momentum ini, siapa tahu beliau bisa mendengar permohonan dan keluh kesah kami selaku keluarga.
Untuk membantu kami mencari keluarga kami, Dr. Wisnu, yang sampai hari ini belum ada titik terang atau tanda-tanda yang bisa kami dapatkan untuk menemukan beliau.
Apa isi suratnya mungkin, Pak?
Suratnya tadi saya menyampaikan permohonan kepada Pak Jokowi.
Kemarin kan sempat ada pencarian, kemudian dihentikan karena SOP-nya seperti itu.
Menurut keluarga itu ada kekurangan alat atau apa?
Iya, kalau dari Basarnas, kalau sesuai SOP mereka.
SOP-nya hanya 7 hari, sehingga mungkin kami dari keluarga harap memaklumi itu, mungkin memang itu aturannya.
Tapi kami sempat meminta extend dan mereka bersedia untuk extend 2 hari sehingga mereka melakukan pencarian hingga hari ke-9.
Kemudian dari BPBD Lombok Tengah juga ikut serta terus melanjutkan pencarian bersama kami pihak keluarga.
Termasuk elemen-elemen yang bergabung di dalam BPBD, termasuk PMI, Pramuka, dan elemen-elemen lainnya.
Tergabung di dalam BPBD Kabupaten Lombok Tengah.
Saat ini sampai hari ini keluarga terus mencari secara mandiri dengan kemampuan segala yang kami bisa lakukan.
Baik itu mengerahkan nelayan, warga-warga lokal setempat, kemudian penyelam-penyelam lokal yang kami bisa rasa membantu kami untuk tetap mencari Wisnu sampai ketemu dan ketemu dengan kami semuanya.
Kami percaya dan merasa bahwa Wisnu masih ada dan masih hidup, dan kami akan segera bertemu sama dia.
Mbak, kalau boleh tahu kan ada dua orang kawannya waktu itu yang naik perahu. Itu kalau dari keterangan mereka ke keluarga seperti apa?
Kalau dari keterangan mereka, menurut kami secara keluarga mungkin ada hal-hal yang mereka tidak bisa sampaikan secara konsisten.
Karena kadang kaptennya penjelasannya A, tapi nanti menurut temannya yang satu lagi B.
Kami merasa pernyataan atau hal-hal yang mereka sampaikan tidak sama atau tidak sinkron.
Kemudian barang-barangnya Wisnu sampai hari ini tidak ada satupun yang kami temukan, kecuali pancing yang diantar di hari ke-10 oleh kapten perahu.
Yang itu kami merasa kenapa harus diantar di hari ke-10.
Kenapa nggak di hari awal diantar pancing ke pihak keluarga?
Dua orang itu teman-temannya dia sudah kenal atau seperti apa, Mbak?
Menurut informasi temannya yang selamat, dia baru-baru kenal dan pernah melakukan kegiatan memancing beberapa kali.
Tapi kalau Wisnu dengan kapten perahu itu tidak kenal sama sekali dan itu adalah pertemuan mereka yang pertama kali.
Kecurigaan keluarga, apakah ada kekerasan atau apa yang terjadi ketika itu?
Mungkin nanti pihak kepolisian yang akan lebih menindaklanjuti hal ini.
Saya sudah melaporkan ini ke pihak kepolisian.
Sudah dari sejak hari pertama kami laporkan ke Kapolsek Lombok Barat, dan saat ini sudah naik ke
Saksikan program-program Kompas TV di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.